Kita ke informasi lain, tim kuasa hukum keluarga Brigadir J.
Senin pagi mendatangi gedung Bareskrim Mabes Polri, Jakarta Selatan.
Mereka melaporkan dugaan pembunuhan Brigadir J di rumah dinas Kadif Propam Polri.
Irjen Verdi Sambo pada 8 Juli lalu.
Tiba sekitar pukul 9.35 waktu Indonesia Barat.
Tim kuasa hukum keluarga Brigadir J dikoordinir oleh advokat Kamarudin Simanjuntak.
Kamarudin menyampaikan ada sejumlah laporan yang akan didaftarkan.
Yaitu dugaan pembunuhan yang dialami Brigadir J.
Dugaan pencurian alat komunikasi milik Brigadir J yang hingga kini belum diserahkan kepada pihak keluarga.
Dan dugaan peretasan yang dialami keluarga Brigadir J di Jambi.
Sekitar pukul 13.45, tim kuasa hukum keluar dari gedung Bareskrim.
Kepada wartawan mereka menyampaikan.
Sudah membuat laporan terkait pembunuhan berencana.
Yang diduga terjadi pada Brigadir J.
Tim kuasa hukum juga telah menyerahkan sejumlah barang bukti.
Seperti foto jenazah Brigadir J yang diduga mengalami penyiksaan sebelum meninggal.
Kami tidak mau membuat laporan sebagai terlapor yang disebut dengan Bharada E.
Karena menurut perhitungan kami, berdasarkan fakta-fakta, hampir tidak mungkin yang bersangkutan melakukan ini.
Atau setidak-tidaknya menurut perkiraan kami.
Ada terdiri dari beberapa orang.
Bukan hanya satu orang atau dua orang.
Ini ada beberapa orang.
Ada yang berperan pistol, ada yang berperan memukul, ada yang berperan melukai dengan senjata tajam.
Bahkan mungkin dengan sangkur atau dengan apa namanya itu laras panjang.
Jadi dengan banyaknya luka,
Maka kami sangat yakin ini adalah pembunuhan terencana.